Sementara itu menyangkut bantuan tunai.
Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan memastikan.
Total anggaran 604 miliar rupiah akan mulai dikirim.
Ke rekening penerima bantuan pada Senin ini.
Yang dari Pemprov DKI Jakarta.
Transfer akan dilakukan besok melalui rekening penerima.
Sehingga mereka akan langsung bisa menerima di rekeningnya masing-masing.
Kemudian ada bantuan yang nanti akan disalurkan juga.
Melalui Polda dan melalui Kodam.
Selain menerima bantuan dari APBD pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
delapan ratus tiga puluh tujuh ribu warga ibu kota akan mendapat bantuan tunai
Dari Kementerian Sosial.
Warga juga akan memperoleh pembagian beras.
Yang disalurkan melalui Polda Metro Jaya dan Kodam Jaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.